Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Malam, Saudara.
Lonjakan suara PSI di aplikasi Sirekap jadi polemik sejak awal Maret, Saudara.
PSI bantah ada efek Jokowi atau operasi sayang anak terhadap putra presiden yaitu Kaesang Pangarep.
Riuh Sirekap pun berlanjut karena kini KPU justru menutup tampilan tabulasi rekapitulasi suara.
Yang makin mempersulit publik mengawal.
Hasil pemilu. Selengkapnya, Saudara, dalam ulasan Istana bersama jurnalis Kompas TV Friska Clarissa.
PSI mengalami lonjakan lebih dari 3.300 suara dari 45 TPS.
Bertambahnya suara PSI jauh dari partai lain yang lebih mapan.
Golkar misalnya bertambah 882 suara saja.
Sementara PDIP, Gerindra, Nasdem, dan PKS mendapat kenaikan sekitar 500 suara.
P3 sempat mempermasalahkan anomali Sirekap.
Ini ke KPU dan menyebut Sirekap telah membuat kehebohan.
Yang kami sebut anomali. Begitupun suara P3 kami curiga.
Dicek hasilnya ternyata ketika dibaca di Sirekap itu jadi turun.
Alhamdulillah kemudian Sirekap kembali ke track yang benar.
Meskipun dalam Undang-Undang Pemilu, Undang-Undang 7 2017 pasal 39.
Bahwa hasil resmi pemilu itu adalah hasil penghitungan secara berjenjang.
Tapi gara-gara Sirekap itu membuat kehebohan.
Sementara PSI membantah tudingan.
Ada operasi sayang anak terhadap rekapitulasi suara di KPU.
Jadi dia katakan kalau sayang anak.
Kenapa dibikin anaknya pusing dulu ya?
Sampai nggak naik-naik ya.
Baru sampai sekarang jadinya, sekarang pun masih 3,9.
Dalam artian bersikap diskriminatif gitu ya.
Ya udah dari awal dong, ngapain nunggu sampai sekarang?
Ada begitu banyak pihak yang takut ya PSI bisa lolos ke parlemen ya.
Karena mungkin kalau PSI sampai lolos ke parlemen,
Kita mungkin emang akan bikin mungkin hal-hal yang tidak biasa.
Misalnya membongkar korupsi, membongkar penyuapan.
Bicara soal PSI, calon wakil presiden yang juga wali kota Solo,
Gibran Rakabuming Raka meminta relawannya tetap fokus untuk pilkada dan pilgub.
Gibran juga meminta relawan bisa memperkuat PSI.
Partai yang dipimpin adiknya, Kaesang Pangarep.
Secara pribadi saya mohon adik saya juga ikut dikawal PSI itu.
Ya, meskipun hasilnya belum memuaskan.
Tetapi di tingkat DPRD, DPRD provinsi ini sudah menunjukkan hasil yang ya lumayan.
Tapi saya sekali lagi saya titip secara pribadi.
Ini PSI jangan ditinggal.
Terkait polemik suara PSI, ayah Kaesang, Presiden Joko Widodo.
Melemparkan persoalan itu ke KPU dan juga PSI.
Itu urusan partai, tanyakan ke partai.
Lantas KPU mengaku sudah mengecek satu persatu catatan keberatan di formulir C hasil.
Yang dijadikan dasar pertama kali pengadministrasian rekapitulasi pemilu.
Soal suara PSI yang meroket di aplikasi Sirekap,
KPU meminta publik menunggu hasil rekapitulasi manual.
Kita cek satu persatu catatan keberatan atau catatan kejadian khusus.
Itu sampai kepada sumber aslinya.
Yang saya maksud sumber aslinya itu adalah formulir C hasil TPS.
Yang itu dijadikan dasar pertama kali pengadministrasian hasil pemilu.
Jadi ketika surat suara dihitung, kemudian pengadministrasian pertama dari form C hasil TPS.
Jadi nanti kalau ada selisih-selisih, ada keberatan, ada ketidakcocokan ya kita gunakan.
Ukurannya adalah form C hasil dari TPS tersebut.
Di tengah riuh Sirekap, KPU justru menghentikan penayangan grafik perolehan suara pemilu 2024.
Di situs Sistem Informasi Rekapitulasi Elektronik sejak Selasa malam lalu.
KPU berdalih penghentian diagram rekapitulasi untuk mencegah polemik disinformasi.
Akibat adanya ketidakakuratan input data formulir C.
Khawatir ada transfer suara yang mungkin terjadi.
Jangan juga sistem yang sudah dibangun itu tidak menampilkan apa yang seharusnya ditampilkan.
Nah, sekarang kan sudah dihentikan misalnya.
Berapa lama? Kemudian kenapa itu tidak presisi?
Itu juga sampai sekarang belum dijelaskan.
Teman-teman lihat deh, cek di PPK mana yang.
Kemudian kecamatan mana yang agak ribut dan lain-lain.
Yang kita takutkan ada transfer-transfer suara.
Itu yang tidak boleh.
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem mendesak KPU bertanggung jawab.
Dan memberi solusi atas kekeliruan dan masalah dalam Sirekap.
Karena perangkat itu sebagai bentuk transparansi untuk publik yang dibuat dengan uang negara.
Nah, ini dalam proses rekap berjenjang inilah ruangnya.
Betul oleh saksi partai dan oleh teman teman pengawas pemilu.
Nah, tapi soal Sirekap, karena ini adalah tools atau perangkat yang ditampilkan kepada publik.
Dan ini juga dibuat dengan uang negara.
Juga harus dipertanggungjawabkan oleh KPU.
Jadi tidak bisa kalau tiba-tiba sirekapnya salah, keliru, ngaco gitu ya.
Terus menghindar dengan mengatakan Sirekap bukan hasil resmi.
Setiap suara rakyat berharga dan wajib dikawal.
Penyelenggara pemilu harus bisa memastikan.
Tak boleh ada celah kecurangan yang terjadi.
Agar hasil pemilu punya legitimasi.
Friska Clarissa, Anggi Meindarwan, Kompas TV, Jakarta.